Suku Dinas Pertamanan dan Pemakaman Jakarta Timur membongkar makam fiktif di tempat pemakaman umum Pondok Rangon Cibubur, Jakarta Timur, Selasa siang.
Dari hasil penyisiran, petugas menemukan 28 makam yang teridentifikasi makam fiktif.
Petugas Suku Dinas Pertamanan dan Pemakaman Jakarta Timur Selasa siang menyisir satu persatu blok makam di tempat pemakaman umum Pondok Rangun, Jakarta Timur.
Dalam penyisiran tersebut, petugas menemukan sedikitnya 28 makam fiktif yang hanya ditandai nisan kayu dan diberi nama.
Petugas langsung membongkar makam-makam fiktif tersebut.
Selain melakukan pemeriksaan terhadap makam yang terindikasi fiktif, pihaknya juga ada melakukan pemeriksaan terhadap izin pengguna tanah makam atau IPTM dengan menghubungi ahli waris untuk memastikan makam tersebut asli.
Bisa kita gunakan untuk makam baru.
Atau apabila ada ahli waris.
Karena ini kan datanya nggak ada.
Kita juga menghubunginya, kita coba buka di pendaftaran, tidak ada yang meninggal sesuai dengan tulisan nisan di situ.
Apabila ada keluarga kita akan bongkar, ada nggak benar nggak pengakuan mereka.
Artinya di Pondok Ranggon sendiri ada beberapa makam yang diduga fiktif, Pak ya?
Yang teridentifikasi fiktif ada 28 yang sudah saya laporkan.